Baiklah, kalau begitu Saudari Jessica silahkan ke ruang penyidik.
Dan Bapak tunggu di sini ya.
Tidak bisa, Pak. Karena pemeriksaan harus dilakukan sendiri, kecuali didampingi pengacara.
Gini Pak, mohon maaf.
Karena alasan tertentu, saya ini bapaknya harus mendampingi putri saya.
Putri saya ini mengalami kasus.
Terima kasih, Pak.
Halo Wira, saya ada tugas buat kamu.
Coba besok kamu ke kantor polisi Praja 5.
Terus temuin orang yang namanya Henry.
Gue ditugasin bosnya Iqbal untuk ke sini.
Untuk nemuin lo.
Dan gue punya pertanyaan untuk lo dan lo harus jawab.

Apa yang lo maksud di sini?
Orang ini suruhan bosnya Bang Iqbal.
Ntar malah gua yang kena.
Dulu Bang Iqbal pernah gagal ngerjain tugas dari bos lo.
Terus dia takut buat ngelapor ke bos lo.
Cuma itu aja kok yang gue tahu.
Tugas yang berhubungan dengan keluarganya Alfahri pokoknya.
Ya kalau lu pengen lebih tahu.
Oke, oke kalau gitu.
Ada makanan buat lo.
Kalau gitu gue permisi ya.
Sampai ketemu lagi.
sampai ketemu lagi
Tadi saya udah coba hubungi pengacara-pengacara tadi.
Dan pengacara pertama.
Beliau bisa ketemu dengan Bapak sekitar jam 2 siang nanti.
Dan untuk pengacara kedua namanya Pak Sander.
Beliau bisa ketemu dengan Bapak jam 4 sore.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Pak, Bu.
Udah kamu.
Lagi gak pengen makan udah.
Ya udah kalau gitu aku yang lapar.
siang selamat siang ya
Sana.
Aku ke toilet sebentar ya.
Ya.
mau ditemani gak
Eh, lo pada tahu gak?
Dulunya tuh Bu Andin.
Terus dilamar ya sama si Pak Al.
Jadi deh istrinya si bos.
Oh, jangan-jangan Pak Al.
Dipelet sama Bu Andin lagi.
Iya, gue juga mau dong jadi istri Pak Bos.
Biar nanti gue gak usah kerja lagi deh.
Gila lu ya, mau jadi istri kedua.
Dulu kan dianya ngeberesin lantai 20 tau.
Itu kan koridor ruangannya si bos.
Pasti dia ambil kesempatan.
Buat godain Pak Al.
Mau tahu gimana caranya?
Waktu itu saya dituduh.
4 tahun yang lalu.
Dituduh ngebunuh adiknya Mas Al, Roy.
Terus saya masuk penjara.
Dan abis itu saya kerja di cleaning service di sini.
Mas Al balas dendam sama saya.
Terus Mas Al jadi jatuh cinta.

mas al jadi jatuh cinta

mas al jadi jatuh cinta
mas al jadi jatuh cinta
simple kan caranya
masuk penjara dulu deh
aduh mampus nih gue
Lu sih mulai duluan.
Terus gimana dong? Aduh. Udah.
Aku kayaknya mau bikin les private deh.
Gitu deh pokoknya.
datang ke kantor polisi panglima madia
Kantor polisi Panglima Madya.
Untuk memenuhi panggilan sebagai saksi.
Baiklah, kalau begitu.
Saudari Jessica silahkan ke ruang penyidik.
Dan Bapak tunggu di sini ya.
Tidak bisa, Pak.
Karena pemeriksaan harus dilakukan sendiri.
Kecuali didampingi pengacara.
Karena alasan tertentu.
Bapaknya harus mendampingi putri saya.
Putri saya ini mengalami.
Saya takut nanti.
Kalau begitu Bapak silahkan ikut ke ruang penyidik.
Apa Anda kenal?
Dengan Rosa Alfahri.
Ya, saya kenal.
Apa hubungan Anda dengan Ibu Rosa?
Ibu Rosa adalah istri dari mantan bos saya.
Pak Hartawan Alfahri.
Apakah Ibu Rosa
Pernah bersikap tidak menyenangkan terhadap Anda.
Apakah Anda tahu?
Kalau Denis Tiano adalah.
Detektif suruhan dari Ibu Rosa.
Usah.
Menurut Anda?
Menyuruh Dennis untuk mencelakai Anda.
Itu ada di video, Pak.
Saya bicara dengan putri Anda.
Saya cuma menjawab, Pak.
Itu ada di video yang Bapak tanya.
Saya minta Anda tenang.
Atau Anda silahkan keluar dari ruangan ini.
tidak ada yang bisa disuruh
Apakah Dennis disuruh oleh Ibu Rosa?
Untuk mencelakai Anda.